Dari kasus penembakan mahasiswa di Jember,
Kepolisian daerah Jawa Timur akhirnya mengungkap identitas pelaku.
Yang ternyata seorang polisi.
Peristiwa penembakan itu sendiri dipicu oleh salah faham.
Akibat korban dan pelaku kebut-kebutan di jalan raya.
Petugas kepolisian daerah Jawa Timur akhirnya mengungkap.
Identitas pelaku penembakan misterius yang menewaskan seorang mahasiswa di Jember.
Pelaku adalah anggota kepolisian dari Satuan Brimob berinisial BM berpangkat Brigadir.
Sebelum ditangkap, tersangka sempat kabur ke Banyuwangi untuk bersembunyi.
Namun polisi berhasil melacak keberadaan pelaku dari mobil yang dikendarai.
Dari penangkapan itu, polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa mobil Honda Jazz.
Senjata api revolver dengan 5 butir peluru, serta baju dan motor milik korban.
Peristiwa penembakan ini berawal dari kebut-kebutan yang dilakukan.
Keduanya saat berada di jalan raya.
Ada yang merasa terhalang-halangin naik motor ini.
Terus kemudian menghentikan mobil Jazz.
Terus kemudian yang naik motor itu emosi menghentikan.
Dan marah-marahin yang punya mobil, bahkan malah memukul yang sopirnya Jazz turun.
Membalas, kemudian dia berebut senjata.
Kapolda Jawa Timur juga menegaskan saksi kunci Brigadir Rama Adi Gunawan.
Tidak dalam kondisi mabuk seperti kabar yang banyak beredar di masyarakat.
Meski motif penembakan berlatar kesalahpahaman.
Polisi tetap akan memproses pelaku sesuai hukum yang berlaku.
Syaiful Kusmandani, Jember.